Penggunaan masker double di tempat umum adalah langkah utama untuk menghindarkan kita dari
Paparan virus corona. Namun ternyata penggunaan masker selama berjam-jam memiliki konsekuensi.
Kesehatan lain. Fakta yang banyak ditemukan adalah munculnya jerawat dan kulit kering. Ditambah
Bekerja di depan komputer dan di ruangan ber-AC selama berjam-jam membuat kulit menjadi rapuh.
Salah satu yang merasakan keluhan kulit tersebut adalah Nabila. Karyawan ini mengaku
Semenjak pandemi ada perubahan pada kulitnya seperti timbulnya jerawat dan kulit wajah.
Terkelupas. Jadi selama ini aku pakai masker tuh selalu maskernya double, udah kayak gitu kulit.
Aku tuh jadi sering berjerawat, utamanya area dagu sama area hidung. Itu udah sering.
Banget keluar jerawat karena aku pakai masker, terus kulit juga jadi kering. Jadi di beberapa area itu.
Kering banget sampai kayak ngelupas gitu. Sejumlah kasus serupa Nabila diakui Dr. Nanang Masrani.
Dokter yang praktek di sebuah klinik kecantikan kulit di bilangan Jakarta Selatan ini menyebut,
Bahwa ada keluhan munculnya jerawat akibat penggunaan masker dalam jangka waktu lama yang
Dialami para pasiennya. Masalah yang sering muncul memang.
masalah yang sering muncul memang masalah yang sering muncul memang
Apalagi sekarang kita harus menggunakan double mask ya, adalah keluhan kulit menjadi lebih kering, cenderung lebih kering dan mudah muncul jerawat atau disebut maskne.
Mengingat penggunaan masker adalah sebuah kewajiban, ahli menyarankan pemakai masker untuk rutin mengganti masker setiap 4 jam sekali. Selain itu, pemilihan jenis pelembab wajah juga harus diperhatikan. Jika salah pilih, jerawat bisa timbul atau kulit menjadi kering.
Untuk pemilik kulit berminyak, pilihlah pelembab wajah dalam bentuk gel.
Sementara bagi pemilik kulit normal cenderung kering, pelembab bertekstur krim yang lebih kental bisa membantu mempertahankan kelembapan kulit wajah.
Tak lupa hindari pemakaian riasan wajah berlebihan.
Riasan wajah berlebihan bisa mempersulit kulit untuk bernafas. Sisa alas bedak, perona wajah, dan bedak.
Tabur berpotensi menyebabkan sebum pemicu tumbuhnya jerawat.
Satu lagi, menjaga kebersihan rongga mulut juga memengaruhi kesehatan kulit wajah.
Perhatikan oral hygiene, karena kan ketutup ya, ketutup rapat.
Apabila kebersihan rongga mulut, ya, gigi, ya, khususnya itu tidak terjaga, maka itu akan mempengaruhi kondisi dari kulit.
Pastikan langkah-langkah pembersihan rongga mulut ini dilakukan secara konsisten.
Sikat gigi minimal 2 kali sehari, hindari makanan dan minuman manis, serta gunakan obat kumur antibakteri.